Berikutnya Presiden Joko Widodo memerintahkan Pemprov DKI Jakarta dan Menteri BUMN.
Untuk mengkaji rencana relokasi depo Pertamina Plumpang.
Yang terbakar dan menyebabkan korban tewas.
Presiden menyebut kawasan Depo Plumpang merupakan zona bahaya.
Sehingga kajian relokasi harus diputuskan dengan segera.
Dari kejadian yang terjadi di Plumpang.
Terutama karena ini memang zona yang bahaya.
Tidak bisa lagi ditinggali, tetapi harus ada solusinya.
Bisa saja pelumpangnya digeser ke reklamasi.
Atau penduduknya yang digeser di relokasi.
Saya kira nanti akan diputuskan oleh.
Pertamina dan Gubernur DKI.
Tapi semuanya memang harus zona-zona berbahaya.
Tidak hanya di sini saja, harus diaudit, harus dievaluasi semuanya.
Karena menyangkut nyawa.
Jadi sudah saya perintahkan semuanya mengenai itu.
Dulu memang sudah direncanakan untuk dibuat air di kanan kirinya, sungai.
Tetapi memang belum sampai kepada titik mencarikan solusi.
Bagi penduduk yang ada.
Di situ tanah merah ini kan padat dan penuh.
Semuanya harus carikan solusi.
Saya kira keamanan masyarakat, keselamatan masyarakat.
Harus menjadi titik yang utama.